Masih terkait sektor ketenagakerjaan, pemerintah Joko Widodo mendeklarasikan program magang berbasis kompetensi.
Untuk menciptakan tenaga kerja yang terampil dan inklusif sejak 2016.
Melalui program pemagangan ini, pasokan tenaga kerja di saat bonus demografi tahun 2030 mendatang benar-benar dapat terserap.
Lantas, bagaimana kesempatan penyandang disabilitas dalam persaingan mencari pekerjaan?
Berikut liputannya yang merupakan kerjasama CNN Indonesia TV dengan AJI Indonesia dan International Labour Organization atau ILO.
Dalam peringatan 100 tahun ILO.
Ketidaksetaraan dalam dunia kerja masih menjadi masalah utama bagi penyandang disabilitas.
Minimnya sarana, informasi, dan pandangan miring masyarakat menjadi beban tambahan bagi penyandang disabilitas dalam dunia kerja.
Persen penyandang disabilitas di Indonesia.
Namun dari jumlah itu hanya setengahnya saja yang berpartisipasi dalam pasar tenaga kerja Indonesia.
Untuk meningkatkan kualitas tenaga kerja, pemerintah sudah meluncurkan program pemagangan nasional pada 2016 lalu.
Program pemagangan nasional ini memperhatikan faktor tujuan, kompetensi, tenaga pelatih, serta sertifikasi.

pemagang yang dimaksud merupakan penyandang disabilitas
Pencari kerja dewasa yang tidak dibatasi pada umur maupun strata pendidikan tak terkecuali penyandang disabilitas.
Sebenarnya kita secara regulasi sebenarnya sudah ada wadahnya ya.
Kita juga tidak putus-putusnya menginformasikan kepada pihak industri untuk program ini.
Kalau kami dari sisi pemagangan, kami tidak ada diskriminasi apakah ini difabel atau tidak.
Siapa pun boleh ikut program ini.
Nah, tentunya mungkin ada perusahaan pun mungkin di.
Bidang-bidang kompetensi tertentu yang bisa, yang mungkin tidak.
Nah, ini kami sedang mapping.
Kami tahun ini sedang melaksanakan kegiatan pemetaan kebutuhan magang di industri.
Termasuk juga nanti untuk mengakomodir saudara-saudara kita yang difabel itu.
Masih sebagian kecil perusahaan yang melakukan program pemagangan bagi penyandang disabilitas.
Salah satunya PT Trans Retail Indonesia yang berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Transmart telah menggelar program pemagangan disabilitas sejak 2014 dan menerima 100 orang peserta.
Terutama untuk teman-teman yang disabilitas. Kenapa?
Karena mereka memang saya tadi sudah sampaikan, mereka itu different ability.
Jadi kita harus mempersiapkan dengan lebih terstruktur dan lebih baik.
Dan yang paling penting mungkin saya bisa menyampaikan adalah pada saat mereka sudah ditempatkan di satu divisi atau departemen ataupun di satu toko.
Kita juga harus memberikan support system.
Apa itu support system? Salah satunya adalah kita mempunyai pembimbing.
Pemagangan juga bisa dilakukan dengan jasa pihak ketiga.
Contohnya kerjasama antara salah satu penyedia layanan transportasi online dengan Lembaga Pemberdayaan Ekonomi Kreatif.

Dalam partisipasinya, ThisAble memberdayakan penyandang disabilitas dengan memberikan pendidikan vokasi.

Tantangannya yang pasti bagaimana menyiapkan disabilitas agar siap untuk ditempatkan di dunia kerja.
Jadi kita di kantor itu kita setiap hari ada training. Jadi trainingnya itu ada soft skill, ada hard skill.
Dan kalau dari sisi pemerintahnya ataupun dari sisi pengusaha yang akan merekrut teman-teman disabilitas, banyak nih sisinya.
Apakah perusahaan tersebut sudah menyediakan akses buat disabilitas atau belum.
Apakah mereka sudah membuka pemikiran kepada karyawan ataupun BOD-nya tentang apakah disabilitas itu bisa bekerja di dunia profesional atau enggak.
Melalui program pemagangan ini, penyandang disabilitas mempunyai keterampilan yang lebih teknis dan sesuai kebutuhan industri.
Tak heran apabila International Labour Organization menyatakan pemagangan ini dapat menjadi alternatif pendidikan vokasi di Indonesia.
tak heran apabila international labour organization menyatakan pemagangan ini dapat menjadi alternatif pendidikan fokasi di indonesia
tapi kalau kita lihat di sektor pribadi mesin itu sudah digunakan
Of factories using their equipment and preferably taught and instructed by their skilled employees, which is perhaps more cost effective. Indonesia telah meratifikasi Konvensi tentang
agar para pelajar atau pelatih itu bisa diperlatih oleh perusahaan atau perusahaan menggunakan peralatan mereka
Pemberdayaan dalam melihat penyandang disabilitas, termasuk keikutsertaannya dalam kegiatan.
Ekonomi. Tim Liputan CNN Indonesia.